Sejak Selasa hingga Rabu sore, ratusan warga yang didominasi ibu rumah tangga di Garut, Jawa Barat.
Terus mendatangi kantor Desa Sukabakti, Tarogong Kidul.
Warga kaget karena dinyatakan memiliki utang kepada Lembaga Permodalan Nasional Madani atau PNM.
Padahal mereka tidak pernah mengajukan pinjaman uang sepeser pun.
Kejadian ini terungkap usai beberapa warga tiba-tiba ditagih cicilan utang oleh petugas PNM.
Jumlah pinjaman warga berkisar ratusan ribu hingga jutaan rupiah. Nggak pinjam, tapi ada tagihan. Oh, gitu. Ada yang baru tagihan, ada.
Pihak Desa Sukabakti memastikan terdapat 407 warga yang tercatat memiliki utang padahal tidak pernah meminjam.
Hingga Rabu sore, sebanyak 303 orang sudah melakukan verifikasi.
Guna penghapusan data peminjaman.
Pihak desa juga mengaku tidak pernah membocorkan data pribadi warganya.
303. Itu dari berapa banyak?
Menanggapi kasus ini, Kepolisian Resor Garut membuka posko pengaduan meski belum ada laporan dari korban.
Polisi menduga adanya kebocoran data warga dan adanya indikasi terjadinya kasus pinjaman fiktif.
Sampai dengan saat ini kami masih
Menunggu pihak-pihak yang akan melaporkan kepada kami, pihak kepolisian.
Karena ini juga menjadi bahan kami untuk menindaklanjuti laporan-laporan yang sekiranya akan masuk.
Dan kami akan pelajari apabila ada laporan dari pihak-pihak yang merasa dirugikan.
Kalau kayak nilai kerugian kayak begitu belum ada gitu kan ya?
Belum, ini masih kami lakukan komunikasi di pihak-pihak yang merasa dirugikan.
Maupun dengan pihak PNM sendiri.
Sejauh ini ada 407 warga di Desa Sukabakti dari 6 RW yang diduga menjadi korban pinjaman fiktif.
Dikutip dari Detik, pihak Desa Sukabaki menyebut Ketua Program Permodalan Nasional Madani Mekar sebagai pihak yang diduga bertanggung jawab.
Lantaran sejak kasus ini mencuat, keberadaannya tidak diketahui.
Tim Liputan CNN Indonesia.